Apa yang terjadi dengan Juli? Ibu Juli tidak jadi menikah, Pak. Apa? Milo malah menikah dengan orang lain. Namanya Alia. Masya Allah. Sekarang Juli di mana? Saya sendiri nggak tahu, Pak. Setelah melihat Milo menikah dengan Ibu Alia, Ibu pergi. Baik, baik, baik. Makasih ya. Nanti kabarin Bapak ya.
Kalau ada kabar dari Juli, soalnya Bapak telepon nggak diangkat-angkat.
Ini yang Bapak takutkan.
Kamu akan disakitinya dan dicapakannya.
Dan kesalahan itu akan aku sesali seumur hidup, tahu?
Jadi kamu gak usah mikir macam-macam deh.
Justru kesalahan terbesar kamu adalah kamu berani untuk menolak aku.
Kalian saling mencintai.
Tapi karena keadaan sehingga Milo tidak bisa menikahi kamu.
Baguslah kalau Milo nggak jadi nikah sama kamu.
Akhirnya mereka juga kan sama Alia.
Biarpun terpaksa nggak masalah.
Kalau cinta bisa datang dengan sendirinya.
Kan tiap hari ketemu.
Bisa diam nggak sih?
Biar Papa yang bicara.
Pa, jadi buat apa dong Mama punya mulut?
Sudah, Mas, sudah, sudah.
Kami mengalami hal yang sangat sulit.
Mereka memaksa dan kalau kami menolak, kami bisa mati.
Dan saya nggak mau mati sia-sia.
Kalaupun saya mati, saya pengen mati yang cantik.
Bukan karena kepala bocor kena peluru.
Saya juga mengalami hal yang sama, Om.
Seseorang mengirimkan foto om dan tante diikat dan ditodong pistol.
Astaga, kamu juga diancam?
Dan ketika saya memaksa untuk pergi, tiba-tiba saya seperti mendengar suara lututnya ditembak.
Dan jeritan saya pikir itu tante.
Jangan sampai kejadian.
Makanya saya juga bersyukur ketika melihat Om dan Tante baik-baik saja.
Saya pikir dia benar-benar melakukannya.
Makanya saya telat datang.
Dan ketika saya sampai,
Acaranya sudah dimulai.
Dan Milo sudah menikahi Alia.
Tapi apa tante yakin itu Ivan?
Eh, kamu tuh pikir aja ya sendiri ya.
Yang supporting kamu di Paris itu siapa?
Yang modalin kamu untuk bisnis kamu tuh siapa?
Kamu aja yang gak tahu diri, ya.
Andaikan, aduh, waktu bisa diputar ulang.
Jangan ngaco deh, Pa.
Manusia itu udah punya jodohnya masing-masing.
Kenapa juga mesti dipaksa?
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Oh.
Pacar.
terima kasih tante
eh telepon siapa
Tapi dia lagi di Paris dan nggak diangkat-angkat teleponnya.
Kamu tuh memang benar-benar nggak bisa menghargai orang ya.
Mereka sudah meluangkan waktu menghadiri acara kamu.
Kamu malah enak-enakan pergi.
Udah dong, jangan bete-bete lagi.
Ini kan hari pernikahan kamu.
Seharusnya kamu seneng.
Aku akan bahagia kalau aku menikah dengan orang yang aku sayang, Julie.
Apa yang harus aku katakan ke kamu?
Ah, itu mereka kali. Julie?
Juli.
Kamu hadirkan di pernikahannya Juli?
Iya, saya ke sana, Pak.
Bicara sama Bapak.
Apa yang terjadi dengan Juli?
Ibu Juli tidak jadi menikah, Pak.
Milo malah menikah dengan orang lain.
Sekarang Juli di mana?
Saya sendiri nggak tahu, Pak.
Setelah melihat Milo menikah dengan Ibu Alia,
Baik, baik, baik.
Nanti kabarin Bapak ya.
Kalau ada kabar dari Juli.
Soalnya Bapak telepon.
Ini yang Bapak takutkan.
Kamu akan disakitinya.
Bahkan di hari pernikahan kalian.
Dia berani menikah dengan orang lain.
Kamu hancurkan putri saya.
Kamu dan keluarga kamu.
Akan saya hancurkan.
Lebih baik sekarang.
Kamu usir nih dia.
Jangan mengganggu ketenangan kita.
Karena kita itu sudah terganggu.
Dengan kedatangan dia.
Ma, tapi aku butuh penjelasan dari dia, Ma.
Sekarang tolong kamu jelaskan ke aku.
Aku diancam, Mil.
Apa kamu pikir aku akan tetap nekat nikah sama kamu?
Dan mengabaikan mereka.
Kamu nggak tahu betapa ketakutannya aku tadi, Mil.
Waktu aku mau keluar rumah.
Dan aku dengar bunyi senjata dan jerit kesakitan.
Ternyata kamu mendapat ancaman yang sama juga.
Untungnya mereka nggak apa-apa, Mil.
Aku nemuin mama dan papa kamu di jalan tadi.
Aku juga mengalami ancaman yang sama.
Dan orang itu maksa untuk aku menikah dengan
Itu salah kamu.
Tadi itu Papa tidak punya pilihan.
Mereka mengikat kami dan menembakkan senjatanya.
Mama kamu ketakutan setengah mati dan.
Papamu dipukul sampai pingsan.
Kita udah dijebak.
Kita semua udah dijebak.
Orang yang menjebak itu bilang kalau dia itu dekat sama kamu, Julie.
Tapi mana mungkin Ivan melakukan itu, Mil.
Dan tadi juga aku udah coba menghubungi dia dan.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Dan jangan ganggu Milo.
Mil, sekarang aku udah jadi istri kamu ya.
Sekarang aku udah menikah sama Milo.
Kamu nggak mau kan?
Jadi duri dalam pernikahan kita.
Jadi lebih baik kamu pergi.
Dan kamu jangan ganggu-ganggu Milo lagi.